Selasa pagi, Bos Agung Sedayu Group Sugianto Kusuma atau Aguan kembali datang ke gedung KPK sebagai salah satu saksi terkait kasus suap reklamasi.
Ini adalah pemeriksaan kedua kalinya terhadap Aguan sebagai saksi terkait kasus dugaan suap Raperda tentang rencana Raperda Reklamasi Teluk Jakarta.
Dan setelah Aguan, Arisman Wijaya, salah satu tersangka kasus dugaan suap juga tiba di KPK.